Ribuan mahasiswa yang menolak UU KPK dan beberapa rancangan undang-undang yang dianggap menindas rakyat kecil di Kota Bandung berakhir dengan bentrokan.
Ribuan mahasiswa aksi berasal dari beberapa perguruan tinggi di Jawa Barat.
Pada sore menjelang malam hari masih berkumpul di depan gedung DPRD Provinsi Jawa Barat.
Mereka memaksa masuk untuk menyuarakan aspirasi mereka.
Hingga pukul 6 sore batas waktu yang diperbolehkan, mahasiswa masih melakukan aksi.
Aksi pun berlangsung ricuh. Aksi dorong-dorongan tak terhindarkan sehingga pagar utama berhasil dijebol oleh mahasiswa peserta aksi.
Petugas keamanan akhirnya menggunakan water cannon untuk membubarkan aksi yang dinilai mulai tidak kondusif ini.
Mahasiswa yang dipukul mundur terpecah.
Ke beberapa jalan, area Gasibu dan Jalan Trunojoyo.
Beberapa yang tertahan atau bertahan mulai membakar rambu-rambu pembatas jalan.
Ribuan mahasiswa ini melakukan aksi akibat kecewa dengan undang-undang yang disahkan oleh wakil rakyat.
Di antaranya Undang-Undang KPK, RUU KUHP, revisi UU Pertanahan, dan RUU Pemasyarakatan.
Air.